Kembali di Kompas Siang, Saudara, aksi bela Palestina digelar Perguruan Tinggi Muhammadiyah se-Indonesia.
Di Yogyakarta, aksi digelar di sejumlah kampus, salah satunya di Universitas Muhammadiyah Yogyakarta.
Massa menyuarakan aksi bela Palestina dan mendesak Israel untuk segera menghentikan serangan militer ke Palestina.
Dalam aksinya, massa menggelar mimbar bebas dan bergantian berorasi mengutuk pelanggaran HAM yang dilakukan Israel.
Aksi serupa digelar serentak di 172 perguruan tinggi Muhammadiyah se-Indonesia.
Sidoarjo berkumpul di halaman kampus menggelar aksi bela Palestina.
Dalam aksi ini mereka mengecam keras Israel atas agresi dan serangan militernya kepada warga Palestina.
Ada 8 tuntutan yang disampaikan.
Dalam aksi bela Palestina hari ini, salah satunya memaksa Mahkamah Kejahatan Internasional.
Untuk segera mengadili Benjamin Netanyahu sebagai penjahat perang.